Kita ke informasi lainnya, Komisi Pemberantasan Korupsi KPK menggeledah kantor Setjen DPR terkait kasus dugaan korupsi pengadaan rumah jabatan DPR.
Kepala Bagian Pemberitaan KPK Ali Fikri bilang penggeledahan untuk kumpulkan barang bukti dugaan korupsi pengadaan perlengkapan rumah jabatan di Setjen DPR.
Usai menggeledah kantor Setjen DPR RI, penyidik KPK membawa dua koper dan satu tas ransel hitam keluar dari gedung Setjen DPR.
Juru bicara KPK Ali Fikri menyebut penggeledahan ini merupakan pendalaman atas dugaan kasus korupsi pengadaan rumah dinas DPR.
KPK dalam rangka terus mengumpulkan alat bukti dalam kegiatan penyidikan dugaan korupsi kelengkapan rumah jabatan anggota DPR RI.
Melakukan penggeledahan di Sekretariat Jenderal DPR RI di beberapa ruang kerja, termasuk ruang staf.
Penggeledahan yang dilakukan KPK di kantor Setjen DPR berkaitan dengan dugaan korupsi pengadaan rumah jabatan DPR tahun 2020.
Diduga terdapat sejumlah pelanggaran atau markup dalam pengadaan barang dan jasa PBJ dalam proyek tersebut.
Rumah dinas ada di Kalibata dan Ulujami. Dugaan korupsi ada pada pengadaan perabotan rumah.
Sementara pihak KPK menyebut nilai proyek pengadaan perlengkapan rumah dinas anggota DPR yang diduga dikorupsi ini mencapai 120 miliar rupiah.
Kepala Bagian Pemberitaan KPK Ali Fikri mengatakan nilai kerugian keuangan negara puluhan miliar rupiah.
Kurang lebih 120-an miliar ya, kurang lebih nilai proyeknya.
Tapi kerugian keuangan negaranya ada puluhan miliar sementara ini sejauh ini.
Dan beberapa perusahaan yang kemudian menjadi pelaksana ya, yang diduga kemudian ada melawan.
Untuk pengadaan peralatan-peralatan rumah jabatan anggota DPR ini baik yang di Kalibata maupun di Jawa. Ya.
Sebelumnya LPSE merilis data nilai lelang pengadaan perlengkapan rumah tangga jabatan DPR tahun 2020 di Kalibata dan juga Ulujami.
Nah, nilai lelang pengadaan perlengkapan rumah tangga jabatan DPR tahun 2020 ini.
Rumah jabatan anggota DPR RI Kalibata Blok A dan juga Blok B senilai 39,7 miliar rupiah.
Jumlah ini, saudara, untuk peralatan seperti furniture, perabot rumah tangga, alat olahraga, alat musik, alat kesenian hingga tabung gas kosong.
Berikutnya untuk pengadaan perlengkapan rumah tangga jabatan DPR tahun 2020, rumah jabatan anggota DPR RI Kalibata Blok C dan juga D.
37,7 miliar rupiah. Untuk pengadaan perlengkapan rumah tangga jabatan DPR tahun 2020, rumah jabatan anggota DPR RI Kalibata Blok E dan F.
Dan ini juga untuk kebutuhan yang sama dengan 4 blok lainnya.
Tetapi KPK sudah menyebutkan bahwa dari kasus ini KPK melihat adanya modus penggelembungan dana atau markup dana dari pengadaan barang-barang.
Dan juga fasilitas yang diperuntukkan untuk rumah jabatan anggota DPR pada tahun 2020.
Dengan penggeledahan di sejumlah tempat, salah satunya di gedung Setjen DPR RI.
Membuka peluang KPK akan menetapkan tersangka dalam kasus pengadaan barang di rumah jabatan anggota DPR RI tahun 2000.
Laporannya Alfania Rizky, jurnalis Kompas TV.